Raya jagung di Kabupaten Blora, Jawa Tengah.
Selasa pagi dihadiri oleh Dirjen Pertanian.
Pemerintah memberikan fasilitas alat pengering.
Agar petani bisa menjual hasil panen dengan harga yang layak.
Panen jagung raya di lokasi kawasan pengelolaan hutan bersama masyarakat.
Atau PHBM di Desa Jatiklampok, Kecamatan Banjarejo,
Kabupaten Blora, Jawa Tengah, dihadiri Dirjen Peternakan dan Kesehatan Hewan.
Dengan panen raya ini diharapkan Kabupaten Blora dapat memasok kebutuhan pangan ternak.
Terutama yang diproduksi dari tanaman jagung.
Lahan yang ada di Kabupaten Blora mencapai 26.977 hektar.
Sebanyak 21.051 hektare merupakan area ladang milik warga.
Dan 5.926 hektare merupakan lahan pemberdayaan masyarakat sekitar hutan.
Untuk panen di lokasi panen raya kali ini,
Jagung yang siap panen mencapai 160 hektare.
Satu hektar lahan mampu menghasilkan jagung mencapai 7 sampai dengan 7,2 ton.
Dengan kualitas jagung sesuai standar pakan ternak.
Sebenarnya potensi panen itu 300 hektar ya Pak Bupati ya.
Nah, nanti kita sudah bawakan tadi itu tadi pembelinya langsung.
Supaya tidak dimainkan harga oleh tengkulak-tengkulak.
Nah, peternak mandiri kita sudah ajak.
Dari para pidmil kita ajak.
DPMD kita ajak semua.
Pak Bupati menyaksikan di sini peternak petaninya bisa bernegosiasi langsung.
Dengan meluapnya hasil panen jagung,
Pemerintah Kabupaten Blora mengharapkan pemerintah pusat tidak melakukan impor jagung.
70 ribu hektar, itu setara dengan 400 ribu ton.
Yang kita panen hari ini 160 hektar.
Nah, itu tadi 70.
Jagung ini banyak ya, Mbak ya sekarang?
Sementara harga jagung sendiri gimana, Mbak?
Itu yang kering ya?
Kalau yang kering?
Yang kering mungkin 3,5.
Harapannya petani sendiri gimana, Mbak?
Ya itu naik lagi.
Di masa panen jagung tahun 2019 ini,
Pemerintah Kabupaten Blora memperkirakan mampu menghasilkan panen jagung.
Lebih baik dibandingkan tahun 2018.
Ketika itu, panen hanya mampu mendapatkan 5,5.
Ton jagung per hektar.
Andi Eko Prasetyo, Blora, Jawa Tengah.